TNI Angkatan Laut menambah kekuatan tempurnya dengan KRI Cakalang.
Kapal patroli tempur ini murni merupakan produk dalam negeri.
Ya, dan koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan akan mengajak Anda.
Untuk melihat lebih dekat KRI Cakalang ini.
Bertempat di Pelabuhan Sunda Kelapa, Kepala Staf TNI Angkatan Laut Ade Supandi.
Meresmikan KRI Cakalang untuk bergabung dalam jajaran tempur TNI Angkatan Laut.
KRI Cakalang merupakan kapal patroli dengan dimensi panjang 43 meter.
Dan bobot sekitar 230 ton.
Kapal ini juga memiliki kecepatan maksimum 24 knot dan mampu melaut sejauh 3.000 km.
Yang istimewa dari kapal ini adalah KRI Cakalang dibuat murni di dalam negeri.
Ini kan 74,5 murah kok.
74. Kalau dibeli di luar negeri mahal.
Karena labor cost-nya kan tinggi.
Kalau kita produk dalam negeri itu bisa harganya lebih murah lah dibanding luar negeri.
Dan sekarang saya akan ajak Anda untuk menengok isi dalam dari KRI Cakalang tersebut.
Nah, ini adalah lorong utama dari KRI Cakalang.
Dan di kanan kiri ini ada berbagai macam ruangan.
Seperti ruangan di dalam ini adalah dapur dari KRI.
Cakalang tersebut. KRI Cakalang ini.
Nantinya akan memuat sekitar 30 sampai 40 ABK kapal.
Jadi bisa dibayangkan berapa banyak persiapan makanan yang harus dibuat oleh koki yang berada di KRI Cakalang ini.
Dan mari kita ke sini.
Dan ini adalah ruang kesehatan.
Jadi jika ada kru yang mengalami sakit bisa dirawat di sini.
Dan ini adalah long range perwira.
jadi ini adalah tempat untuk beristirahat dari para perwira yang bertugas di kri cakalang

ini adalah ruang yang diberikan oleh kri cakalang
Yang lain-lainnya adalah ada kamar-kamar dari para perwira maupun para ABK kapal yang berada di bawah maupun di sekitaran lantai ini.
Dan ini adalah ruang PIT atau Pusat Informasi Tempur.
Namun ruangan ini sebenarnya adalah ruangan rahasia.
Jadi kami tidak bisa memasukinya karena di sinilah pusat kendali persenjataan dari KRI Cakalang ini nantinya akan dilakukan.
Sekarang kita coba ke atas.
Kita akan menuju ke anjungannya.
Ya, inilah kunjungan dari KRI Cakalang.
Di tempat inilah segala macam pergerakan kapal dilakukan.
Dan komandan kapal berada di sini untuk mengemudikan dan mengendalikan kapalnya.
Dan komandan di sini dibantu oleh berbagai macam peralatan seperti misalnya ini adalah radar navigasi.
Agar ia mengetahui posisinya.

Namun demikian, untuk melakukan pengendalian senjata dilakukan di pusat informasi tempur.
Yang lokasinya berada di bawah anjungan ini.
Pakai batik, foto dulu, seragam. Pakai seragam, ya, sini, Tadi kamera.
Layaknya kapal perang, KRI Cakalang ini nantinya juga akan dibekali dengan berbagai macam persenjataan.
Senjata utamanya adalah meriam kaliber 30 mm yang nantinya akan ditempatkan di haluan, namun saat ini belum terpasang.
Dan untuk sementara kapal ini cukup dilengkapi dengan dua buah senapan mesin berat kaliber 12,7 mm seperti ini.
Iwan Hermawan, Jakarta.